Sablon. Kenapa nggak nyuruh Sukanta aja? Sekalian refreshing, jalan-jalan. Terserah kalau gitu mah, jangan sampai ada yang mengira kamu udah jadi manajer produksi tapi masih ngurus belanja plastik. Saya.
Wah, rajin juga Pak Sopian.
Saya nggak tahu.
Mudah-mudahan sih baik-baik aja.
Nggak pernah nelpon.
Gak bakal balik lagi ke sini.
Kalau buat kerja di tempat cucian motor saya sih enggak.
Kan udah tutup.
Nggak tahu deh kalau dia dapat kerja di tempat lain.
Sini mampir dulu, Mas Ferdi.
Terima kasih, Pak Sopian.
Saya mau pulang dulu.
Permisi, Pak Sopyan.
Halo, kamu udah dengar kabar soal Bos Saeb?
Bos Saeb udah mau keluar dari penjara.
Bos Saeb udah mau keluar dari penjara.
Kok Bos Saeb di penjaranya cuma sebentar?
Soalnya dia cuma kena pasal pencurian ringan.
Di penjaranya cuma 3 bulan.
Terus kita gimana?
Aku takut dia tahu kalau aku yang jebak dia.
Terus dia nyari aku buat balas dendam.
Kamu jangan sampai ketemu dia.
Bandung kota kecil.
Gampang aja buat gak sengaja tiba-tiba ketemu sama dia.
Terus rencana kamu gimana biar gak ketemu bos Saeb?
Kayaknya aku harus pergi dari Bandung.
Mungkin ke Jakarta.
Habis belanja plastik. Iya.
Sekalian refreshing, jalan-jalan.
Terserah kalau gitu mah, jangan sampai ada yang mengira.
Kamu udah jadi manajer produksi, tapi masih ngurus belanja plastik.
Saya bosen, Jang. Kalau setiap hari kerjanya cuma nonton orang lain kerja.
Kapan mau ke Kang Mus?
Rencana minggu ini, tapi belum tahu hari apa.
Udah lama Kang Mus di kampung.
Gimana rencana renovasi Mas?
Masih nunggu. Nunggu apa?
Ngirim uang. Jadi mau direnovasi.
Mau apa? Biar aku pesen.
Bandung. Sama apa lagi? Itu aja. Oke. Saya nggak ditawarin.
Gampang, kalau mau samain aja.
Saya makan di warung aja, biar ada pilihan.
Udah aku pesen lewat GoBarefoot.
Katanya bos saeb udah mau keluar penjara.
Nanti dia nyari kita nggak?
Kan kamu udah nanya gitu.
Waktu kemarin kita teleponan.
Kamu masih kurus aja.
Saya mah orangnya konsisten.
Tetap jadi diri sendiri.
Gak pengen jadi seperti orang lain yang gemuk.
Biar saya nggak kelihatan pendek.
Mau langsung pesan?
Tadi waktu saya mau ke sini.
Waktu mau duduk di sini.
Ada cewek yang duduk sendirian.
Kamu mau makan apa?
Saya makan dulu, Cep.
Waktu cewek itu nerima telepon dari temennya.
Dia nyebut nama mantan bos kita dulu.
Perempuan itu copet?
Sekarang udah enggak.
Dia keluar dari tempat kerjanya yang lama.
Terus bikin usaha sendiri, bikin mukena bordir.
Bagus atuh, ada kemajuan.
Dia kan bikinnya di Tasik.
Dia minta bantuan aku buat masarin di Bandung.
Kalau urusan pemasaran, pertama, aku nggak bakat.
Kedua, aku juga gak minat.
Kalau kamu yang handle gimana?
Bantuin saudara aku buat masarin mukena bordir.
Bos saeb bukannya udah masuk penjara?
Yang dulu mah kayaknya udah keluar.
Terus masuk lagi.
Ya udahlah, nggak usah mikirin bos saeb.
Kita udah lama bukan anak buahnya lagi.
Kita juga udah lama berhenti jadi copet.
Terus gimana kerjaan kamu di Jakarta?
Masih kerja di tempat cucian motor?
Gak boleh sama Abah.
Abah gak akan ngasih izin buat kamu ngajak aku pergi lagi.
Ini yang terakhir.
Kata Abah, laki-laki yang bakal Abah kasih izin bawa aku pergi.
Cuma laki-laki yang sudah jadi suami aku.
Jadi setelah ini kalau aku mau tetap ngajak kamu pergi, harus jadi suami kamu dulu.
Memangnya kalau aku mau jadi suami kamu, kamu mau?
Barusan Akang nelepon.
Eh.

jauh karena suami ibtra